Dan untuk mengetahui bagaimana layanan bus Transjakarta khusus perempuan,
Kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Dea Intan Kartika.
Baik, selamat pagi Dea.
Pagi hari ini bagaimana layanan bus Transjakarta khusus perempuan setelah sepekan beroperasi?
Saya lihat Anda di dalam bus saat ini.
Hari ini saya berkesempatan untuk menikmati layanan bus Transjakarta khusus perempuan.
Dan tadi kami menunggu cukup lama di halte Blok M.
Karena memang kita ketahui bahwa bus khusus perempuan atau yang dijuluki si Pinky ini.
Hanya berjumlah 2 unit yang beroperasi dari rute Blok M menuju ke Jakarta Kota.
Dan memang tadi dari pukul 6 hingga pukul 7 baru kami dapat menemukan bus Transjakarta ini.
Dan dapat menikmati layanan ini.
Memang dari tanggal 21 April 2016 saat bus ini diluncurkan.
Oleh Ketua PKK DKI Jakarta, Veronica Tan.
Memang cukup banyak peminat, terutama para perempuan.
Karena memang ini bus khusus perempuan.
Karena memang ada sejumlah alasan yang mereka ungkapkan.
Mengapa mereka akhirnya sangat antusias dengan bus ini.
Dan untuk mengetahui secara detail sebenarnya seperti apa antusiasme mereka.
Saat ini saya sudah bersama dengan salah satu pengguna bus Transjakarta.
Selamat pagi, Mbak Leli ya.
Mbak Leli bisa diceritakan nggak kepada kita?
Sebenarnya apa yang membedakan bus Transjakarta biasa dengan bus Transjakarta yang pink ini?
Yang membedakan yang paling mendasar itu yang pasti semua penumpangnya perempuan ya.
Yang lebih di mana kalau kita tahu kalau semuanya wanita itu kan tingkat pelecehan seksual kan lebih berkurang.
Udah gitu lebih nyaman, drivernya juga perempuan, bawanya juga enak gitu.
Ke depan harapan Mbak sama Pemprov DKI Jakarta terkait dengan
Apakah akan Mbak berharap akan ada penambahan atau bagaimana terkait dengan operasional bus Pinky ini?
Yang pasti harus ditambah ya armadanya yang biar lebih banyak gitu loh.
Karena kan kalau saya kan udah biasa naik busway ya.
Maksudnya Transjakarta setiap hari.
Nah itu kan armadanya masih nggak begitu banyak, Mbak.
Terutama untuk yang.
Khususnya untuk yang khusus perempuan ini.
Makasih, Mbak Leli.
Ya, Elvira, memang kita tahu bahwa layanan bus Transjakarta Pinky ini memang baru 2 unit.
Namun dari Pemprov DKI Jakarta sendiri.
Berjanji akan mengevaluasi sepekan ke depan apakah antusiasme dari warga kemudian membuat Pemprov DKI Jakarta memutuskan akan menambah jumlah unit baru dari bus Pinky ini.
Kembali ke Anda di studio.
Baik, terima kasih Dea.
Serasi dengan laporannya.
Pakai baju pink juga hari ini.
Terima kasih sekali informasi.
terima kasih segala informasi anda dedy